Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Jam segini lagi.
Aman lah ya.
Armansyah.
Eh, lo udah ngerjain belum yang kemarin gue bilangin sama lo?
Gue udah tanya-tanya sih, tapi katanya emang harus dipastiin lagi sama gurunya.
Hmm, ya udah deh.
Selamat ya, Bu Lydia.
Statusnya sekarang berubah jadi tahanan kota.
Terima kasih, Pak Remon.
Tapi sebenarnya apa sih tujuan Pak Remon untuk mengajak saya ketemuan di sini?
Nggak mungkin kalau cuma kasih selamat aja kan?
Sebenarnya ada yang mau saya tanyakan ke Bu Lydia.
Apa benar Pak Alex terlibat dengan kasus ini?
Bagaimana mungkin Pak Remon tahu soal keterlibatan Alex?
Padahal aku ingin membersihkan namaku dulu dari segala tuduhan.
Baru aku akan mengarahkan ke Alex ke dalam kasus ini.
Saya nggak ngerti maksud.
Oke.
Gue jadi kepikiran sama omongan Atta.
Atta yakin banget. Kalau.
Tujuan Naomi balik ke Jakarta.
Itu punya maksud tertentu.
Apalagi Naomi sampai kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Padahal yang gue tahu.
Dia mau minta maaf ke gue.
Atas semua perbuatannya.
Di masa lalu.
Naomi itu minta buat rekaman.
Bareng pangeran tuh berdua.
Sedangkan instrumen kita itu diambil belakangan.
Coba lo pikir aneh gak?
Ya mungkin karena gue belum siap rekaman kali, Ta.
Makanya Naomi minta Pangeran take vokal dulu.
Ya oke sih kalau itu alasannya masih masuk akal.
Cuma yang jadi nggak masuk akal itu.
Gue coba minta buat ke Naomi.
Itu gue minta barengan gitu.
Gue minta ke Naomi kalau gue tuh pengen nemenin pangeran.
Tapi apa jawaban Om?
Dia gak ngizinin gue buat ikut.
Baru di situ gue mikir.
Kalau Naomi itu cuma modus ke pangeran.
Ya karena pengen berduaan doang sama pangeran.
Riz, lu tuh harusnya ingat.
Lu harus inget zaman-zaman SMA dulu.
Paling enggak pangeran sama Naomi itu pernah ada suka.
Pernah saling suka.
Biar lo tuh gak terlanjur.
Dan gue juga gak mau.
Lo diperalat sama dia.
Dan ngerasain dua kali dihianatin.
Lo harus pikir itu baik-baik.
Kalau tujuan Naomi balik ke sini cuma untuk pangeran.
Terus kenapa dia mesti minta maaf ke gue segala?
Terus dia mengakui semua kesalahannya di masa lalu.
Harusnya gue bisa lebih notice lagi sama sikap Naomi.
Dan gak secepat itu ngasih dia kesempatan.
Walaupun cuma sebagai teman.
Tapi kenapa gue masih ngerasa gak adil buat Naomi ya?
Karena gue cuma percaya sepihak.

Gue jadi penasaran.
Mendingan gue langsung tanya aja ke Naomi.
Kenapa aku gak bisa konsentrasi ngerjain kerjaanku sih?
Apa karena aku masih penasaran?
Dan ingin ketemu sama Lydia.
Tapi aku harus ingat pesannya Pak Remon.
untuk bisa lakukan kerjaan ini
Menahan diri.
Supaya nggak salah langkah.
Apa lebih baik aku tanya aja sama Pak Remon ya?
Gimana perkembangan kasus Lydia sebagai tahanan luar?

kok gak diangkat sih teleponnya
Aku.
apa aku ngeganggu ya
Ganggu ya?
Ini terlalu pagi emang.
Apa etis ya kalau aku nanya keberadaan Pak Remon ke Jojo?
Halo. Manis banget.
Siapa ya?

Masalah, Bu.
Gak ada yang ganggu kok.
Orang ini aja saya lagi santai di parkiran.
Pak Remon udah sampai kantor ya?
Waduh.
Jangan-jangan Bu Nawang mau nyusulin Pak Bos ke kantor.
Saya harus kasih alasan apa ya sama Bu Nawang?
Pak Bos tadi kan udah pesen buat.
Pertemuan sama Bu Lydia.
Duh, gimana ya?
Kamu masih dengar saya kan, Jo?
Bu Nawang mau nyusul Pak Bos ke kantor.
Biar saya sampein ke Pak Bos ya.
Soalnya ini saya lagi nunggu Pak Bos.
Lagi meeting sama temennya.
Enggak, Jo.
Saya itu cuma mau tanya keberadaan Pak Remon aja.
Karena kan tadi saya telpon.
Tapi nggak diangkat-angkat sih.
Apa saya samperin Pak Bos aja ya?
Oh, jangan, jangan, Jo.
Jadi mendingan gini, nanti kalau Pak Remonnya udah selesai meeting.
jadi mendingan gini nanti kalau pak raymondnya udah selesai meeting
Kalau suruh telepon saya balik.

Bu Nawang kangen ya sama Pak Bos?

Pak Bos itu orangnya ngangenin kok.
Apalagi kalau Pak Bos itu udah perhatian sama

Kamu tuh bisa aja.
Ya.
Ya kalau kangen juga nggak apa-apa, Bu.
Jo, yang penting.
Kamu jangan lupa sampein ya ke Pak Remon.
Kalau nanti telepon.
Balik ke saya gitu aja sih.
Baik, Bu, siap. Laksanakan.
Untung saya nggak keceplosan ya.
Lagi meeting sama Bu Lydia.
Coba kalau saya keceplosan.
Nggak kebayang deh kalau Bu Nawang.
Sama Bu Lydia ketemu.
Bisa perang dunia kedua tuh.
bu bu.
Eh, lo udah ngerjain belum yang kemarin gue bilangin sama lo?
Gue udah tanya-tanya sih.
Emang harus dipastiin lagi sama gurunya.
Hmm, ya udah deh.
Sya, gue tinggal dulu ya.
Dia bisa menaklukin kedinginannya.
Dia ngobrol berdua gitu.